Kemudian ayam gorengnya enak banget.
Maksud gue kalau pemain binaan ya lu emang dari akademi SM.
Dan memperbolehkan saya untuk bergabung dengan Kaleb.
Kemudian sosialisasi dari partai maupun calon legislatif.
Yang lebih relatif lebih moderat lah ya.
Dan kebetulan anggota DPR incumbent.
Nah, saya juga yakin bahwa ini sudah mau masuk Natal, tentu Egianus itu bisa secara komando Philip bisa kembali di dalam kendali Egianus.
Jadi memang pelemahan rupiah lebih difaktor oleh faktor luar negeri.
Saya ikut menyelam bersama Reinhard dan Ayub.
Kemudian di saat GSB digunakan.
Sehingga mengajukannya calegnya itu beberapa partai politik berdasarkan abjad.
Ya, terima kasih Mas Reinhardt. Saya kira untuk pembelajaran tatap muka.
Ini seperti koperasi, tetapi tidak ada orang yang memanage-nya di dalamnya.
Dia waktu IBL series.
Jatuh-jatuhnya ke naturalisasi ribut ributnya gitu.
Yang mau jersinya boleh ya, bisa dipesen loh.